Sayang, kamu tuh udah pergi jauh-jauh nggak dapet ilmu pembibitannya. Gini aja, nanti kalau misalnya kamu udah pulang, kita ketemuan di taman ya.
Udah, pokoknya dari bandara aku langsung menuju ke taman. Eh, Ken, aku mau kasih kejutan manis buat kamu.
Di perkebunan mawar percontohan malam-malam begini.
Masa Eyang Ria gak percaya juga sih?
Kalau yang di seminar itu si Alva.
Tapi yang di kursi roda itu sebenarnya si Antoni.
Penyelenggaranya gimana sih?
Apa nggak mikirin kesehatan para peserta seminar?
Masa malam-malam begini peserta dibawa ke kebun mawar percontohan?
Bukannya gitu, Eyang.
Bahan seminar kan banyak.
Waktunya juga terbatas.
Dari sini aku bisa dapat ilmu banyak.
Eyang cuma mau nanya kesehatan kamu kok.
Jangan lupa minum vitaminnya ya sayang.
Eyang juga ya jaga kesehatan.
Ya. Dadah, Yang.
Kenapa sih Pak Hakim
Kok lama sekali?
Dia kan udah bilang bahwa dia menemukan Alva di rumah sakit.
Kenapa dia nggak cepet-cepet pulang ke sini sih?
Yang ditemukan Pak Hakim itu kan Antoni, bukan Alva.
Pak Hakim itu bilang dia sudah menemukan Antoni.
Padahal yang diketemukan itu adalah Alfa.
Eyang kan lebih tahu itu suara cucu kesayangan Eyang.
Tahu nggak, suaranya itu penuh semangat waktu dia ceritain mengenai mawar, perkebunan.

Tapi Eyang, bisa aja kan.
Alva terpaksa ngurusin bunga mawar itu semua.
Eyang.
Karena selama ini yang udah maksa dia buat jadi alpha tuh kita.
Yang di seminar itu sudah pasti Antoni.
Dan yang naik kursi roda adalah Alfa.
Alfa sayang, kamu sudah kembali.
Kenapa dalam keadaan
Seperti ini.
Kenapa setelah kecelakaan kamu?
Eyang secantik dan serapuh Mawar.
Kamu bilang.
Yang serapuh bunga mawar.
Alfa tidak akan bicara seperti itu.
Aku perlu waktu untuk bisa nerima semua ini.
Aku juga perlu waktu untuk bisa nentuin apa yang harus aku lakuin.
Jangan paksa aku, Eyang.
Eyang tahu kan apa yang aku rasakan sekarang?
Ton, lo tolong jangan pergi lagi, Ton.
Sekarang ini tuh lu udah aman, Ton. Lu udah aman banget.
Karena lu ada di tengah-tengah di antara dua saudara lu.
Aku tuh jadi gak sabar loh.
Pengen ketemu sama Antoni.
Antoni itu baik banget loh, Ter.
Katanya dia mau kasih kejutan manis buat aku.
Terus kamu bilang apa sama dia?
Ih, cuman rasanya aku juga pengen ngasih kejutan manis juga buat dia.
Kamu tuh kangen sama Antoni sampai segitunya sih?
Giliran aku aja mau pergi syuting keluar kota kek.
Mau ke mana kek.
Mana pernah dikangenin.
Idih, Terry, kok ngomongnya kayak gitu sih sama adiknya sendiri? Eh, Ter, kalau mau jadi kakak, seharusnya tuh bantuin adiknya dong.
Kejutan buat Anthony. Bantuin ya, ya, ya. Ayo. Aku udah nggak sabar.
Kelopak hati Candy.
Aldi, kamu beneran kan?
Ya ampun, Ran.
Masa kita bercanda sih?
Kita ini serius, Ran, nggak mungkin bercanda.
Aku tuh udah nyangka kalau selama ini kita udah salah duga.
Jalan pikiran kita tuh udah kebalik-balik.
Bahkan kamu ingat nggak?
Dulu tuh kita sempat maksa-maksa Alva buat jadi Anthony.
Dia tuh mau ngurusin bunga mawar segala lagi.
Ya iya, kalian tahu gak sih?
Sekarang yang aku pikirin tuh Candy.
Ran, makanya aku minta tolong banget sama kamu.
Jangan ceritain dulu ke Candy soal ini.
Ntar malah jadi ribet.
Ya aku harus cerita.
Kan kasihan kalau dia tuh terus-terusan salah menduga.
Dia pasti kecewa banget.
Tolong jangan ceritain dulu ke Candy ya, Ran ya.
Paling nggak ya sampai si Alva tau lah.
Kalau dirinya tuh emang Alva, bukan si Antoni.
Abis lu ceritain Ran.
Dari A sampai Z sama si Candy terserah lu.
gapapa ren ya
Bukannya kemarin kamu balik ke sini hanya untuk beres-beres barang kamu?
Dan bukannya hari ini kamu pulang ke rumah nenek kamu itu?
Aku nggak jadi pulang ke rumah Eyang.
Kamu mau aku pergi ya?
Kan aku beban buat kamu.
Kamu tuh sama sekali gak jadi beban buat aku.
Tapi aku cuma heran aja.
Kok kamu gak mau balik keluarga kamu?
Aku belum siap pulang ke rumah, Prit.
Keadaan cacat kayak gini.
Buat kehidupanku berubah total.
Aku masih nggak biasa, Prit, nerima semua ini.
Kalau gitu kamu ngambil keputusan yang tepat, Ton.
Kamu emang perlu untuk nyesuaiin diri.
Sekarang kan kita mesti ke rumah sakit.
Kita kan mesti terapi.
Aku ke kamar dulu ya.
Ren, kamu juga belanja?
Iya, ini kan Mama lagi mau buat Black Forest.
Makanya tadi aku beli coklat.
aku juga kebetulan banget lagi beli ini
Ken, sebenarnya Ran.
Kamu kan tahu sendiri.
Waktu aku ngira Antoni udah meninggal.
Aku sedih banget, Ran.
Tapi sekarang aku tuh serasa kayak mimpi.
Nemuin dia dalam keadaan sehat walafiat.
Ya emang sih dia sekarang tuh lagi lupa ingatan.
Tapi aku tuh bersyukur banget, Ran.
Paling enggak kan aku udah gak merasa bersalah lagi.